Warung menjual mie ayam itu biasa. Tapi yang pakai atraksi lempar semacam ini bisa jadi.
Cuma ada di warung Cak Uji di kawasan Taman Siswa, Yogyakarta. Sajian mie ayam jadi berasa berbeda.
Berkat atraksi lempar mie yang menarik perhatian. Apalagi akhir-akhir ini. Meski sudah biasa.
Beratraksi sejak tahun 90-an, kebolehan pria bernama asli Fauzi ini baru jadi viral.
Setelah seorang pelanggannya merekam dan mengunggah videonya ke media sosial. Tak sedikit
Yang kemudian menyebut warung mie Cak Uji sebagai mie ayam sirkus. Dan meskipun terlihat sangat mahir,
Cak Uji mengaku pernah gagal juga. Pernah jatuh kalau kesenggol yang liwat gitu jatuh. Kalau capek ya jatuh.
Paling setahun 2 kali jatuh. Iya.
Buka dari pukul 7 hingga 11.
Malam, pembeli yang datang silih berganti membuat Cak Uji nyaris tak punya waktu senggang.
Untuk beristirahat. Apalagi tak cuma demi menikmati kelezatan mie racikan seharga Rp8.000 per porsi.
Pelanggan rela antre demi menikmati sirkus mie ala Cak Uji.
Tadi kan kalau aku kan ke sini kan nggak sengaja, kok rame kan. Terus habis itu aku pesan mie ayam, kok ya itu ada atraksinya mie-nya sampai dilempar-lempar.
Nah, kan juga rasanya kan juga khawatir gimana.
Ternyata waktu dimakan enak-enak banget.
Kalau di sini lebih suka atraksinya sih. Ininya juga enak, banyak, porsinya banyak.
Jika di Yogyakarta ada Mie Sirkus Cak Uji, di Huanglongxi, Chengdu,
Sichuan, Tiongkok, juga ada atraksi penjual mie yang sempat sangat viral di media sosial.
Mengikuti.
Iringan musik, Botian, si penjual mie begitu lentur meliuk-liukan tubuh sambil beraksi.
Rebus untaian mie ke panci berisi air mendidih.
Tak cuma melambungkan nama Botian,
Atraksi mie menari yang awalnya dilakukan Botian untuk menyiasati persaingan bahkan jadi inspirasi.
Ditiru di sejumlah restoran lain di Tiongkok hingga Amerika Serikat.
Nah, siapa tahu Cak Uji dan warung mie sirkusnya di Jogja juga bakal bernasib serupa.
Jadi inspirasi munculnya warung mie sirkus lain, tak cuma di Jogja, juga hingga mancanegara.